Izinkan saya membacakan rilis perkara kasasi atas nama terdakwa Ferdy Sambo dan kawan-kawan.
Yang diputus pada hari ini, Selasa tanggal 8 Agustus 2000.
Nomor 1, nomor perkara 813 K garing PID garing 2023, terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH.
Putusan PN pidana mati, putusan PT menguatkan, pemohon kasasi diajukan oleh penuntut umum dan terdakwa.
Amar putusan kasasi, tolak kasasi penuntut umum dan terdakwa dengan perbaikan kualifikasi tindak pidana dan pidana yang dijatuhkan.
Menjadi melakukan pembunuhan berencana secara bersama-sama dan tanpa hak melakukan tindakan yang berakibat sistem elektronik.
Tidak bekerja sebagaimana.
Mestinya yang dilakukan secara bersama-sama. Pidana penjara seumur hidup.
Keterangan.
P2 dan P.
Tiga, dissenting opinion.
DO. 2. Nomor perkara 814 K garing PID garing 2023, terdakwa Ricky.
Rijal Wibowo. Putusan PN pidana penjara 13 tahun.
Pengadilan Tinggi menguatkan pemohon kasasi, yaitu penuntut umum dan terdakwa.
Amar putusan tolak kasasi penuntut umum dan terdakwa dengan perbaikan pidana menjadi pidana penjara 8 tahun.
3. Nomor perkara 815 K garing PID garing 2023 terdakwa Kuat Ma'ruf.
PN pidana penjara 15 tahun, PT menguatkan, pemohon kasasi, penuntut umum, dan terdakwa.
Amar putusan kasasi, tolak kasasi penuntut umum dan terdakwa.
Dengan perbaikan pidana menjadi pidana penjara 10 tahun.
4. Nomor perkara 816 K garing Pid garing 2023, terdakwa Putri Candrawathi.
PN pidana penjara 20 tahun, PT menguatkan, pemohon kasasi, penuntut umum, dan terdakwa.
Amar putusan kasasi, tolak kasasi penuntut umum dan terdakwa dengan perbaikan pidana menjadi pidana penjara 10 tahun.
Adapun majelis hakim dalam tingkat kasasi yaitu Dr.

SHMH, Ketua Majelis. Soeharto SHM Hum, anggota 1. Jupriyadi SHM Hum, anggota 2. Dr. Desnayeti M SHMH, anggota.
3. Yohanes Priyana SHMH anggota 4. Demikian putusan kasasi perkara Ferdy Sambo dan kawan-kawan.